Siapa yang tak kenal Ngaben?
Ya, upacara pembakaran jenazah umat Hindu Bali.
Ngaben juga menjadi daya tarik wisata budaya keagamaan loh.
Tapi karena sekarang sedang masa pandemi, bagaimana bisa terbang ke Bali?
Oh, tenang saja, kita wisata budaya virtual saja yuk.
Ngaben jarang diadakan secara pribadi.
Biayanya sangat mahal, jadi banyak juga yang melakukannya secara massal.
Kalau massal, masing-masing peserta dikenakan biaya 1 hingga 6 juta rupiah.
Jauh lebih ringan dibandingkan ngabin pribadi yang bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Khusus Kabupaten Gianyar sebenarnya menganggarkan.
Kalau ada upacara-upacara seperti ini dianggarkan oleh bupati. Gitu.
Tapi ya kita menyadarkan tahun sekarang tahun sulit bagi bupati.
Bagi Pemkab, Pemprov juga mengalami kesulitan dalam hal penganggaran.
Namun demikian, kita di Bali selalu ada cara, artinya ada tingkatan-tingkatan yang kita bisa ambil.
Sehingga tidak harus dengan biaya tinggi, itu juga bisa dilaksanakan.
Kali ini di Desa Bentuyung Sakti, Ubud Gianyar, Bali.
Ada 59 warga yang mengikuti upacara ngaben.
Seluruhnya adalah jasad yang dikumpulkan selama lebih dari 3 tahun.
Warga sangat menantikan momen ngaben masal ini.
Karena sejak pandemi, upacara sempat ditunda.
Karena dengan adanya ngaben massal ini.
Yang harusnya sudah dilaksanakan setahun yang lalu.
Karena pandemi akhirnya sekarang bisa terlaksana dengan sistem gotong royong.
Keluarga saya ada 6 orang yang diabetes, yaitu dari kakek, nenek, bibi, sama.
setelah rangkaian upacara dan panggilan
Angin datang langsung.
Setelah rangkaian upacara dan persembayangan,
Jenazah dibakar atau diaben.
Dan berakhir dengan melarung abu jenazah ke sungai terdekat.
Di tengah pandemi, pelaksanaan ngaben pun ada pembatasan.
Kalau dulu kita ngambilnya geropokan semua.
Sekarang sudah dibagi kelompok, per kelompok kerja.
Terus untuk prosesi yang lain kita batasi juga.
Paling banter kita kasih 5 orang per sawo itu masuk.
Untuk mengurangi kerumunan.
Nah, ini yang penting.
Tanggal upacara ngaben tak sembarangan.
Harus ditentukan berdasarkan hari baik.
Persiapan upacara pun dilakukan secara bergotong royong.
Sejak satu bulan sebelumnya. Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Indonesia, Gianyar, Bali.